Suara apa itu?
Suara apa itu? Suara apa?
Atau gini aja tuh.
Saya teh punya usulan.
Usulan adalah ide.
Kalau diterima syukur.
Nggak diterima ya keliwatan.
Gawat apa usulnya?
Gimana kalau bapak sama ibu?
Dulu duluan bayar aja.
Bisa dapetin bonekanya.
Bener gak, Bu Endang?
Saya mah cerdas.
Jadi gini, Pak Bambang.
Ibu sama Pak Rete ini.
Anaknya teh suka boneka yang sama.
Kan bonekanya cuma satu.
Gak mungkin dibagi dua.
Jadi saya bikin peraturan.
Siapa yang bayar duluan dan uangnya pas.
Dia yang dapat boneka.
Betul-betul wae ah.
Nih, saya bayar duluan.
Berarti bonekanya buat Ruby.
Ini sih kurangnya banyak, Pak.
Kok 5.000 disangka beli combro kali. Goceng.
Nanti kurangnya mah permainan geus lah.
Babang, bang, ini kembaliannya diambil aja.
Merah, Bu Endang.
Dikasih kembalian lagi.
Nggak pelit kayak Pak Rete.
Ini, Pak, duitnya.
Sekarang yang berhak ambil boneka itu.
Kasih, aku yang dapat.
Gak boleh marah.
Gak apa-apa ya, Bi.
Nanti Pak RT janji bakal beliin boneka yang lebih lucu daripada yang itu.
Gak apa-apa, Pak RT.

Yuk.
Boleh.
Ma. Lucu.
Aku suka, Ma.
Buat Syifa cantik, apa sih yang enggak?
Sedih. Aku nggak bisa beli.
Boneka beruang dan.
Toko itu, Kak. Bonekanya lucu banget. Tapi udah dibeli sama Syifa.
Emang harus boneka itu?
Kenapa yang nggak lain?
Kan masih banyak boneka yang lain.
Aku cuma mau yang itu.
Belum rezeki kamu aja, mungkin.
Ada hal yang lebih baik buat kamu.
Udah kita main bareng aja, Ruby.
Mendingan kita makan aja.
Orang si Ruby lagi sedih.
Kadang lapar, Pak.
Kamu duduk di sini dulu ya.
Aku siapin makan buat kamu.
Siapa yang ketawa ya?
Jangan sedih lagi.
Kan Pak RT jadi kebawa sedih.
Nanti Pak RT beliin lagi ya.
Boneka yang lebih lucu.
Lebih wangi lagi.
Gak usah, Pak RT.
Ubi nggak mau repotin.
Sama sekali gak ngerasa.
Repotin.
Yang penting mah.
Udah kayak bapak sendiri.
Tunggu sebentar ya.
Punya siapa?
Pak RT.
Pak RT sengaja bikin.
Meskipun lebih mirip.
Makasih banyak ya, Pak RT.
Yang penting Ruby bahagia ya.
Udah jangan sedih lagi dong.
Pak RT, Pak RT.
Kelihatan kok pas patahnya.
Susah banget itu bikinnya.
Bisa dibenerin kok.
Nih Pak RT tangannya. Kabar ya. Nanti Pak RT bikinin lagi yang lebih lucu lagi.
Makasih, Pak RT.
Tadi makannya udah, minum susu udah.
Sekarang kamu istirahat.
Suara apa itu?
Suara apa itu?
Balikin boneka saya.
Kembalikan boneka saya.
Kamu belum tidur?
Ada hantu di kamar aku, Ma.
Aku mau bobo sama mama aja ya.
Kamu ada-ada aja.
Mana ada hantu di rumah kita, sayang?
Aku harus sendiri, Ma.
Pokoknya aku nggak mau.
To my room.
Bilang aja kalau pengen bobo sama mama ya.
Jangan pakai alasan ada hantu segala lagi.
Udah sana balik ke kamar kamu.

Ma.
Ya.
nggak mau ma
Oma.
Siva nggak perlu takut ya.
Udah sekarang tidur istirahat ya.
Enggak ada apa-apa.
Sekarang tidur ya.